Seorang pria di Banjar ditemukan tewas dalam sumur tetangganya setelah satu hari menghilang.
Diduga korban tewas akibat bunuh diri setelah alami depresi sakit berkepanjangan.
Penghuni rumah miring Mak Cacih beserta keluarga dipindahkan ke rumah susun sederhana sewa atau Rusunawa di Jalan Lingkar Selatan Sukabumi.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Tursilan warga Kujangsari, Langensari, Banjar ditemukan tewas mengenaskan di dasar sumur milik warga setelah hilang selama satu hari Rabu siang.
Untuk mengeluarkan jenazah korban, petugas harus mengenakan masker untuk mengantisipasi munculnya gas beracun.
Meski sempat kesulitan, jasad pria dengan tiga anak ini berhasil dievakuasi.
Sempat muncul dugaan korban sengaja bunuh diri karena sebelumnya korban sempat depresi akibat sakit berkepanjangan.
Akibat kecelakaan motor.
Rabu petang, sebuah truk bermuatan 16 ekor sapi mengalami kecelakaan di Cagak Nagreg, Kabupaten Bandung.
Akibatnya sopir bernama Ahmad Ur Hidayat, warga Lampung Tengah meninggal dunia karena tubuhnya terjepit di badan truk.
Truk yang melaju dari barat menuju Garut melaju tanpa kendali di Cagak Nagreg dan menabrak pohon.
Diduga sopir dalam keadaan mengantuk.
Di hari kedua pembongkaran lapak serta kios di Jalan Raya Puncak Bogor.
Ribuan warga Puncak Bogor kembali turun ke jalan.
Meski tidak ada perlawanan dari pembongkaran tersebut,
Warga meminta petugas untuk tidak tebang pilih dalam membongkar bangunan.
Warga masih melihat beberapa ruko atau kios yang tidak dibongkar.
Pengamanan ketat pun dilakukan petugas untuk mengantisipasi terjadinya bentrokan.
Setelah sempat menjadi perhatian warga, Mak Caci, warga kampung Situ Awi,
Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Gunung Puyuh, Sukabumi.
Akhirnya pindah ke rumah susun sederhana sewa.
Atau Rusunawa Rabu siang.
Seluruh perabot rumah tangga diangkut truk Satpol PP ke Rusunawa Jalan Lingkar Selatan.
Inisiatif ini dilakukan oleh pemerintah Kota Sukabumi.
Karena Mak Cacih dan keluarga tinggal di rumah yang sudah nyaris ambruk.
Rencananya rumah Macaci akan dibangun dengan bantuan para donatur. Tim Liputan Transmedia.